Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal undang-undang baru KPK yang hari ini resmi berlaku.
Sekalipun presiden tidak pernah menandatangani secara otomatis berlaku.
Karena sesuai dengan peraturannya juga seperti itu.
Mbak Bif, tadi Pak Arsul mengatakan oh masih bisa OTT, masih bisa menyadap selama tidak ada.
Selama belum ada dewan pengawas karena memang sudah ada aturan yang mendukung itu.
Tapi apa sih sebenarnya yang berbahaya?
Karena bagaimanapun kan pasti ada celah yang bisa selalu digunakan koruptor.
Nanti untuk kemudian pra peradilan itu kan sekarang.
Jadi saya kira jangan salah kaprah juga ya.
Sebenarnya per hari ini dengan asumsi memang sudah diundangkan.
Karena kita belum lihat nih sampai sekarang nih. Iya.
Dengan asumsi sudah diundangkan, harusnya ini kewajiban Kementerian Hukum dan HAM.
Itu pada dasarnya KPK sudah terlucuti wewenang penindakannya.
Jadi memang di satu sisi betul selama belum ada dewan pengawas berlaku yang pasal 69D itu ya.
Jadi masih bisa lah yang izin-izin yang harusnya oleh dewan pengawas itu bisa dilakukan masih oleh komisioner.
Tapi ada juga pasal 70C-nya yang bilang bahwa pada saat undang-undang ini berlaku.
Semua tindakan penyelidikan, penyidikan, dan penuntutan tindak pidana korupsi.
Yang proses hukumnya belum selesai harus dilakukan berdasarkan ketentuan sebagaimana diatur dalam undang-undang ini.
jadi berkaitan diikatkan
jadi langsung efektifnya itu berkaitan dengan peraturan yang diatur dalam undang undang ini
jadi berkaitan diikatkan
langsung efektif berlaku langsung diikat dan harus pakai ini
Nah, artinya apa? Misalnya saja kalau ada perkara yang belum dimulai penyidikannya.
Itu komisioner sudah tidak bisa lagi mengeluarkan sprindik, surat perintah dimulainya penyidikan.
Kenapa? Karena pasal 21 ayat 4 undang-undang yang lama itu ternyata dihilangkan.
Waktu awal tuh kita belum terlalu tahu ya, begitu baca undang-undangnya baru sadar. Dan
Pro justisianya ya, nggak ada lagi kan komisioner.
Jadi komisioner itu bisa dibilang seperti manajer.
Aja nanti, karena dia nggak punya wewenang penegakan hukum lagi.
Statusnya sebagai penyidik dan penuntut umum sudah tidak ada.
Jadi kalau misalnya ada perkara yang sudah penyidikan, sudah siap masuk ke pengadilan.
Mereka komisioner itu nggak bisa tanda tangan untuk penuntutannya.
Karena yang bisa tanda tangan hanya orang yang punya status penuntut umum.
Barangkali deputinya atau apa yang dalam KPK, tapi bukan komisioner lagi.
Jadi ini efek yang langsungnya.
Untuk wali kota Medan ini ya, itu berarti yang akan terjadi kan?
Salah satunya itu, karena dia jadinya bila memang saya kira belum ya dimulai penyidikannya.
Jadinya dia sprindiknya nanti yang tanda tangan bukan komisioner.
Tapi orang orang yang di bawahnya yang berstatus penyidik.
Dan itu tentu saja dari kepolisian.
Nah, jadi akan sangat tergantung nanti kinerja KPK dari persoalan-persoalan internal seperti ini.
Dan soal dewan pengawas belum ada ya, ini kan seperti kita cari-cari celah.
Supaya tetap hidup ya. Ibaratnya seperti ikan yang menggelepar-gelepar hampir mati tapi terus melawan gitu.
Jadi buat saya ini bukan sesuatu yang patut kita kemudian banggakan.
Misalnya masih bisa hidup kok.
Enggak. Tapi ini sekedar mencari celah untuk tetap hidup gitu ya.
Sementara dewan pengawas belum ditunjuk.
Tapi saya kira sebenarnya gambarannya sudah cukup kelam begitu.
Dewan pengawas tinggal ditunjuk saja.
Karena kita harus ingat untuk pertama kali presiden tidak perlu panitia seleksi.
Tapi bisa langsung tunjuk gitu ya.
Jadi sebenarnya prosesnya bisa cepat.
Kemudian pegawai memang butuh perubahan di tingkat peraturan perundang-undangan juga ya.
Tapi tetap saja dari segi moral pegawai KPK, kalau kita datang ke sana pasti bisa merasakan.
Kehidupan mereka akan berubah total dan yang saya khawatirkan juga kultur lembaga KPK secara keseluruhan itu sebenarnya sudah jatuh per hari ini.
Jadi saya kira jangan dilihat.
Misalnya saja harus disadari. Kulturnya Soal
Nah, kulturnya itu.
KPK itu kan sebenarnya lembaga yang tadinya diharapkan justru jadi island of integrity, lebih profesional staffnya.
Untuk dan lain sebagainya.
Analisis jabatan itu modelnya dari private sector, dari swasta.
Jadi sangat berbeda dengan aparatur sipil negara pada umumnya.
Nah, jadi dengan itu mereka bekerja lebih efektif.
Lebih efisien gitu ya, dan etiknya tinggi.
Karena etiknya juga ketat sekali.
Saya nggak bisa neraktir teman KPK untuk ngopi misalnya, itu nggak boleh.
Kemudian dengan itu juga sistem kerjanya rapi.
Nah, saya khawatir dan sekarang sudah terjadi.
Di pegawai-pegawai KPK itu karena merasa bahwa sebentar lagi mereka akan jadi ASN biasa.
Dan tunduk di bawah.
Menpan RB ya nantinya ya.
Akibatnya jadi mereka tidak punya kebebasan yang dulunya mereka.
Miliki. Kebebasan ini bukan dalam arti saya juga tidak mau nanti masyarakat berpikirnya.
Nah, ini nih Taliban dan lain sebagainya, tidak di situ. Tapi
Bagaimana cara kerja mereka yang sebenarnya memang.
Dulu itu diharapkan jadi model. Justru ASN akan mengikuti model di KPK.
Nah, sekarang karena mereka terlalu sukses akhirnya malah.
Dijadikan ASN gitu.
Nah, hal itu secara efektif membuat.
KPK sekarang ini sudah lemah begitu.
Jadi saya juga apa namanya tidak.
Mau melihat satu persatu gitu ya.
Oh, ini belum ada dewan pengawas nih, masih bisa OTT kok dan lain sebagainya.
Saya kira poinnya bukan di situ.
Poinnya adalah per hari ini sebenarnya KPK memang sudah dibuat begitu lemah.
Dan sudah letaknya aja sekarang sudah jelas subordinasi presiden ya.
Tidak seperti dulu.
Nanti laporan harus diserahkan, mereka bertanggung jawab kepada presiden, DPR, dan lain sebagainya.
Dulu itu kan kepada publik ya.
Nah, itu sekarang berubah total, mereka harus.
Lapor kepada presiden dan juga DPR gitu.
Nah, jadi hal-hal ini sudah efektif berlaku menurut pasal 70C tadi begitu.
Itu yang harus diperhatikan.
Oke, bagaimana sekarang Mbak Biv?
Ada yang kemudian sudah kesal atau mungkin sudah kehilangan harapan.
Soal udahlah ini nggak bisa diselamatkan.
Padahal kan mungkin lupa bahwa ketika ini berlaku pun.
Seperti yang tadi saya sampaikan dalam pembukaan saya katakan.
Presiden memiliki waktu karena.
Kapan pun bisa mengeluarkan perpu gitu kan.
Sebebas-bebasnya kan sebenarnya.
Iya, jadi Perpu itu tidak ada tenggat waktunya.
Kapan pun presiden mau bisa.
Jadi kalau kita lihat misalnya Perpu Ormas dulu ya.
Yang barangkali banyak pemirsa juga tahu.
Itu kan 5 tahun setelah undang-undang ormasnya keluar.
Jadi itu ekstrimnya begitu ya.
Nah, jadi kalau saya sebenarnya masih menyimpan harapan dan masih mendorong presiden.
Menurut saya sih belum terlambat.
Karena dewan masih ada beberapa yang belum bisa dilaksanakan karena.
tidak ada pengawasan yang sudah diperhatikan

dengan pengawas tadi gitu

Salah satunya adalah pelantikannya tanggal 20 nanti.
Jadi saya kira kita juga mesti melihat apakah tanggal 20 atau 21.
Atau keesokan harinya gitu ya.
Presiden masih mau mengeluarkan perpu atau tidak.
Tapi saya kira hal ihwal kegentingan memaksanya.
Yang menjadi dasar keluarnya Perpu.
Masih nyata dan makin real. Karena kita jadi makin bisa lihat ini KPK sudah ada yang di OTT nggak bisa dimulai.
Penyidikan dengan cepat gitu. Memang bisa ya dengan tanda tangan dari deputi misalnya yang berstatus penyidik.
Tapi alur penanganan perkaranya juga jadi harus diubah kan.
Dan semakin lebih panjang menurut Anda?
Bukan soal lebih panjangnya sih.
Tapi intervensi jadinya bisa masuk dengan lebih banyak.
Karena kita tahu penyidik itu bisa saja sangat diintervensi oleh institusi asalnya begitu.
Sementara dari segi.
Pengalaman selama ini memang biasanya komisioner lah yang lebih independen.
Apalagi mereka berlima harus kolektif kolegial kan.
Kalau ini kan tanda tangan satu penyidik saja.
Itu sudah bisa jalan gitu sebenarnya.
Nah, ini yang dikhawatirkan tuh independensinya itu.
Bukan soal alurnya yang lebih panjang.
Oke, oke. Kita sekarang jeda dulu, nanti setelah jeda kita membahas.
Bagaimana jika Perpu juga tidak kunjung dibentuk atau dikeluarkan?
Tetap di CNN Indonesia Prime News. Proses. Ya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Mbak Bif, begini.
Sudah mati hari ini, tapi kan ya pasti semangat.
Nggak boleh mati. Betul. Sekarang harus gimana? Gitu. Ya, ini pertanyaan, ini $6 million question nih. Iya, six million dollar question. Cuman gimana sekarang gitu? Iya, betul. Saya setuju sekali. Kita nggak boleh langsung turun gitu ya semangatnya.
Makanya kalau dari saya dan teman-teman masih terus berusaha apa namanya menyadarkan.
Justru kalau kita di sini skeptis langsung turun, ah udah deh nggak usah ngapa-ngapain lagi.
Mereka keenakan karena inilah yang mereka inginkan.
Jadi saya kira yang bisa dilakukan adalah Perpu, pertama Perpu tetap bisa didorong ya.
Saya masih punya harapan lah gitu ya, walaupun tinggal tipis tapi ada harapan dan kita dorong ke situ.
Kemudian yang kedua, judicial review-nya juga per hari ini kan sebenarnya sudah.
Kalau undang-undangnya sudah dapat nomor ya.
Sudah bisa disampaikan dan saya kira bantuan dari teman-teman semuanya di luar akan sangat berguna.
Dan kemudian legislative review-nya supaya masuk lagi di prolegnas, dibahas lagi, kita kerubutin lagi sekarang DPR-nya.
Kita masih bisa lakukan.
Tapi seberapa optimis itu kalau misalnya melihat komposisinya sekarang?
Tapi saya kira kita justru harus galakin gitu. Kita apa namanya?
Kita cari ally yang baru karena kan apa namanya sekutu-sekutu baru begitu ya.
Karena setengah dari anggota DPR yang sekarang kan sebenarnya baru.
Saya nggak tahu apakah kita belum bisa mengkapitalisasi itu, apakah bisa jadi negatif atau positif.
Tapi kalau saya berpikir kita kapitalisasi aja, kita jadikan sekutu kita gitu untuk mendorong pemberantasan korupsi.
Nah, tapi memang yang cukup kelam itu di pekerjaan KPK nantinya.
Karena saya kira OTT itu akan sangat sulit untuk dilakukan kalau tidak, mungkin mustahil sebenarnya.
Ada yang sudah mengatakan kemarin adalah OTT terakhir KPK.
Ada salah satu pejabat yang sudah bilang begitu.
Dan saya kira dengan konsep bahwa penyadapan sekarang begitu sulitnya untuk dikeluarkan karena harus izin Dewan Pengawas.
Dan harus gelar perkara dulu, padahal gelar perkara itu kalau sudah penyidikan bisa dibilang mustahil ada izin penyadapan itu keluar.
Nah, jadi dengan itu.

ya itu jadi rohnya itu ya
ya kpk selama ini
Betul, betul. Karena kan di untouchables itu yang orang yang biasanya nggak bisa kena seperti Pak Setya Novanto.
Itu tidak akan bisa tertangkap kalau tidak dengan penyadapan itu begitu.
Nah, jadi yang saya khawatirkan adalah pemberantasan korupsinya turun, nanti indeks persepsi korupsinya juga jadi jeblok gitu ya.
Investasi saya kira saya setuju dengan Prof. Rimawan tadi bisa turun juga gitu.
Nah, jadi barangkali yang bisa kita dorong terus adalah
Kita lanjutkan reformasi misalnya di tubuh kepolisian. Itu juga sasaran yang saya kira sangat penting.
Kemudian juga reformasi di tubuh partai politik. Ya, kita banyak sekali upaya-upaya.
Walaupun itu tampaknya sulit ya.
Sulit, tapi saya kira untuk bisa melangkah ke depan kita mesti melakukan itu semua. Kalau tidak ya memang ya itu ya reformasi di korupsi gitu. Kita mau balik lagi ke masa sebelum.
Mbak Bi, sebenarnya selama KPK ada ini, apakah sudah membuat sistem-sistem yang rigid?
Ada beberapa yang lumayan sukses. Jadi memang kan selama ini anggota DPR ya dan beberapa politisi menarasikan ini KPK kerjanya OTT melulu gitu. Sebenarnya sih.
Kerja sirkus katanya.
Nah, sebenarnya mereka banyak ngasih training misalnya.
Untuk korupsi di sektor swasta. Kemudian yang tadi kementerian-kementerian. Jadi mereka kalau ada kasus, bahkan juga Mahkamah Konstitusi.
Dan Mahkamah Agung juga mereka dampingi untuk membuat sistem yang lebih bersih lah begitu ya. Kementerian Pendidikan juga ya yang kita ketahui.
Alokasi APBN terbesar kan?
Iya, jadi mereka sebenarnya melakukan pekerjaan-pekerjaan seperti itu di kementerian-kementerian untuk merapikan struktur.
Apa namanya, bisnis proses di kementerian-kementerian supaya lebih bersih. Gitu.
Masih ada tapi nggak ada giginya. Kira-kira akan seperti itu?
Iya, nanti KPK akan lebih banyak sekali fokus ke pencegahan begitu karena untuk penindakan sudah dipreteli kewenangannya.
Tapi masihkah bisa?
Untuk melakukan penindakan.
Bisa, cuma karena dia tidak lagi independen dan banyak pengambilan keputusan yang diambilnya sebenarnya oleh lembaga-lembaga yang seperti kejaksaan dan kepolisian yang sebenarnya masih dianggap korup.
Maka prosesnya akan sangat terganggu.
Apakah katakanlah begini.
Katakanlah sekarang KPK satu-satunya lembaga yang selama ini kita harapkan untuk bisa memberantas korupsi di Indonesia katakan sudah tidak ada.
Selain tentunya kita masih bisa berharap kepada kepolisian dan kejaksaan karena itu lembaga penegak hukum yang ada.
Tapi selain itu apa ya Mbak Bif? Apa yang bisa dilakukan? Apa yang bisa didorong sekarang?
Supaya bisa dilakukan oleh KPK begitu ya? Ya.
Saya kira barangkali lebih.
Lebih banyak juga melakukan sosialisasi mengenai pemberantasan korupsi kepada generasi muda.
Karena saya sama teman-teman juga sedang memikirkan hal yang sama.
Sekecil apa pun uang itu tetap adalah pencurian, itu tetap korupsi gitu. Betul. Kan.
Nah kan sekarang kita suka bilang, ah cuma 200 juta biarin aja lah gitu kan.
Nah, yang kami khawatirkan generasi muda ini makin tidak peka.
Bahwa uang sebanyak itu sebenarnya banyak sekali.
Untuk orang-orang yang sakit, membangun rumah sakit, membangun sekolah begitu ya.
Nah, kemudian yang kedua juga kita tidak mau korupsi itu jadi the new normal gitu.
Jadi seakan-akan ya udah deh nggak apa-apa deh nyogok untuk bikin SIM.
Nggak apa-apa deh nyogok untuk bikin apa yang lain begitu ya.
Karena sebenarnya kesuksesan KPK juga dengan penindakannya itu sebenarnya kunci dari pencegahan juga.
Karena orang jadi tahu bahwa kalau kita melakukan tindakan-tindakan begini.
Itu sebenarnya melanggar hukum, jelas akan tegas ditindak oleh KPK.
Jadi kalau nggak ada penindakan seperti itu, sebenarnya pencegahan bisa menjadi kurang efektif gitu.
Nah, jadi saya kira yang mesti dilakukan oleh KPK juga untuk mendorong supaya generasi mudanya tidak menganggap korupsi itu biasa-biasa saja gitu ya.
Supaya nanti perlawanannya bisa terus menerus kita dorong terus lah di DPR-nya berubah.
Terus nanti di mudah-mudahan reformasi kepolisian juga bisa kita dorong.
Jadi civil society yang harus bergerak.
Harus begitu, karena kita jangan lupa waktu KPK dulu didirikan tahun 2002 itu dorongannya besar sekali dari civil society.
Saya kira ini harus kita pelihara dan justru kalau sekarang ada upaya-upaya untuk meminggirkan atau mengkerdilkan ya.
Gerakan mahasiswa, gerakan civil society ini ke depannya efeknya bahaya sekali gitu.
Jadi saya kira kita harus mengolah itu juga.
Dalam arti suatu saat akan kita bisa hidupkan lagi dengan generasi yang baru gitu.
Oke, mudah-mudahan terutama generasi yang baru itu ya, dikapitalisasi sekali lagi.
Mbak Bif, terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini.
Semangatnya harus tetap ada, berani jujur masih hebat gitu ya.
Kira-kira.
Berani jujur, hebat.
Terima kasih Mbak Bif malam hari ini.
Kami akan kembali dengan informasi yang lain.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.